Tiga anak di bawah umur menjadi sasaran amuk massa.
Setelah terpergok mencuri suku cadang motor di kios pasar lokal Jalan Pramuka.
Beruntung amuk warga ini berhasil diredam setelah polisi datang dan mengamankan pelaku.
Tiga pelaku pencurian spare part sepeda motor di kios pasar Loak di Ponorogo ini.
Terus menjadi bulan-bulanan warga yang kesal karena ulah mereka.
Bahkan anggota polisi berpakaian preman di lokasi kejadian.
Sempat kewalahan meredam emosi warga yang terus memukuli pelaku.
Beruntung aksi main hakim ini dapat diredam setelah beberapa anggota polisi lain datang.
Dan membantu mengamankan pelaku.
Motor pelaku yang tertinggal di lokasi kejadian juga menjadi sasaran kemarahan masa.
Aksi amuk masa ini terjadi saat tiga pelaku yang masih di bawah umur kepergok.
Membobol salah satu kios spare part motor di Jalan Pramuka Ponorogo.
Namun naas, aksi mereka ketahuan dan langsung menjadi bulan-bulanan massa.
Dari tangan pelaku, polisi berhasil menyita barang bukti.
Berupa dua buah velg roda sepeda motor hasil curian.